Aku belum pernah berada di kompartemen kereta yang mahal ini, Tuan Fogg.
Mahal atau tidaknya sesuatu itu relatif, Passepartout.
Apa yang kau sebut mahal untukku hanya sebuah pengeluaran.
Itu benar, tapi Tuan, bagaimana kau bisa begitu tenang dan percaya diri?
Bukankah yang terjadi di London itu pertanda buruk?
Passepartout berbicara tentang bagaimana mereka dihentikan oleh Inspektur Fix.
Setelah memasang taruhan untuk berkeliling dunia dalam 80 hari.
Tuan Fogg harus pergi secepat mungkin.
Karena setengah dari kekayaannya, rumahnya, dan keanggotaannya di Reform Club dipertaruhkan.
Tetapi begitu Tuan Fogg bersama Passepartout keluar dari rumah mereka.
Tidak secepat itu, Tuan Fogg.
Aku di sini untuk menangkapmu.
Menangkapku untuk apa?
Menyerahlah, apa pun yang kau curi dari Bank Royal Inggris.
Jadi, ada sesuatu yang dicuri dari bank dan kau bahkan tidak tahu apa itu.
Aku telah meminta mereka berkali-kali, tetapi itu adalah dokumen rahasia.
Ya, tapi tidak masalah.
Karena Tuan Fogg telah mencurinya.
Dan sekarang kalian semua pergi dengan tergesa-gesa.
Aku yakin Tuan Fogg adalah pencurinya.
Hmm, apa kau punya surat perintah untuk menangkapku, Inspektur Fix?
Aku pikir begitu.
Saat Tuan Fogg pergi, Inspektur Fix benar-benar dalam tugasnya.
Dia menganggap Tuan Fogg sebagai musuh bebuyutannya.
Berarti Tuan Fogg adalah musuh nomor.
Kau ingin surat perintah penangkapan, Fogg?
Baiklah, aku akan mendapatkannya.
Tuan, dihentikan seperti ini di awal perjalanan kita adalah pertanda yang buruk.
Jangan bodoh, Passepartout.
Kita sedang dalam perjalanan penuh petualangan.
Tidak ada pertanda buruk.
Aku sudah merencanakan semuanya.
Kita naik kereta ke Dover dan menyeberangi Selat Inggris.
Lalu naik kereta ke Paris.
Kita akan tepat waktu.
Tuan, kita harus berhati hati di Paris.
Mereka mengatakan situasi di sana tidak damai sama sekali.
Kita hanya perlu melewati tempat ini seperti orang normal.
Dan kita akan pergi ke Mesir.
Oh, semangat, Passepartout.
Petualangan menanti kita.
Passepartout benar.
Paris baru saja mengalami perubahan besar dan berada dalam kekacauan.
Udara di sini sangat suram, Passepartout.
Tuan, mari kita segera pergi ke tempat kapal kita berada.
Kita tepat waktu, Passepartout.
Sepertinya semacam prosesi, Tuan.
Mari kita periksa.
Pada dasarnya ingin tahu.
Dia cocok dan mulai mengamati kerumunan di sekitar.
Paspartu tidak jauh di belakang.
Aku tahu sedikit bahasa Perancis, Passepartout.
Apa yang terjadi?
Dari mana kau belajar itu, Tuan?
Tiba-tiba aku tidak bisa mengingatnya.
Tuan Fogg tidak yakin dengan yang dia katakan.
Tapi dia tahu bahwa dia baru mengatakan sesuatu yang salah.
Tuan Fogg dan Passepartout lari menyelamatkan diri melalui pasar dan jalan-jalan yang ramai.
Passepartout, apa yang kita harus lakukan?
Apa yang harus kita lakukan sekarang, Tuan?
Hanya beberapa meter jauhnya, Tuan Fogg melihat sebuah tanda.
Saat mereka memasuki jalur, mereka tidak percaya dengan apa yang mereka lihat.
Itu adalah balon udara.
Tuan, apakah itu aman?
Aku belum pernah bepergian ke sana, jadi kita harus mencari tahu.
Balon udara bukanlah cara yang aman untuk bepergian.
Itulah sebabnya jarang terlihat.
Dan Tuan Fogg.
Tidak hanya penasaran, tetapi juga seorang pria pemberani.
Naiklah, Passepartout.
Naik ke sini atau ditangkap.
Sebenarnya tidak ada pilihan.
Passepartout melompat masuk dan Tuan Fogg memotong tali jangkar yang diikatkan untuk menahan balon agar tidak terbang.
Balon itu bergerak dengan berbahaya di udara saat terangkat dari tanah.
Tuan Fogg dan Paspartu sedang bergerak di dalam keranjang balon.
Aku akan mati, aku akan mati.
Dengan teriakan dan kepanikan, akhirnya balon stabil.
Aku tidak mengerti apa yang kubilang.
Tuan, je suis ici pour gouverner. Artinya, kau berkata, aku di sini untuk memerintah.
Oh ya ampun, dari mana aku belajar itu?
Phew, bagus aku melihat balon ini. Angin menuju ke arah yang benar.
Katakan padaku, Paspartu, apa kau pernah ke Itali?
Aku ingin pria ini. Dia telah mencuri sesuatu yang sangat penting dari Bank Royal Inggris.
Dan sumberku memberitahu dia akan berada di sini dalam beberapa jam.
Jika itu masalahnya, maka tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Kami akan menahannya, artinya dia akan ada dalam tahanan kami.
Kau punya surat perintah, senor?
Iya, sedang dalam perjalanan. Aku datang lebih dulu untuk memastikan dia tidak lepas dari tanganku kali ini.
Signore, kau tidak akan bisa menangkapnya tanpa surat perintah.
Aku tahu itu. Mengapa semua orang terus mengulangi hal yang sama?
Tuan Fogg, bagaimana kau tahu bahwa kita menuju arah yang benar?
Karena aku melihat Itali.
Dan itu dia, Itali dalam kemuliaan agungnya.
Paspartu tercengang melihat keindahan tempat ini. Dia bisa mencium bau adonan segar.
Ini spasmol.
Ups, kita terlalu dekat dengan tanah.
Tuan Fogg sudah siap untuk hampir semua hal.
Tetapi terjadi sesuatu yang sama sekali tidak terduga.
Ada yang tidak beres, keseimbangan balonnya hilang.
Apa maksudnya hilang? Bagaimana cara menyalakannya?
Tenang, Passepartout. Oh, burung pasti merobek kain balon ini.
Masalahnya adalah ketika balon itu terlalu dekat ke tanah, seekor burung kuku kecil hinggap di atas balon itu.
Dan saat balon itu naik ke udara, burung kukuk itu terbang meninggalkan robekan di balon.
Balon mulai berputar-putar.
Pegang erat-erat, Passepartout. Sedang kucoba.
Semua orang di bawah menyaksikan balon itu berputar-putar.
Oh Dio, Abi Pieta di loro.
Aku sekarang akan segera muntah.
Akhirnya, balon mendarat di Mongolia Steamer itu sendiri.
Aku tidak bisa melihat, aku buta.
Aku hidup, aku hidup.
Hahaha, kita berhasil, kita hidup.
Tunggu, kita di mana?
Hahaha, luar biasa, kita berada di Mongolia.
Apa itu negara baru?
Hahaha, tidak, tidak Passepartout. Ini The Steamer. Ini akan membawa kita ke Bombay.
Kerusakan balon entah bagaimana berhasil membuat Tuan Fogg mencapai tujuannya, bahkan setelah dikejar oleh orang Perancis yang marah.
Tuan Fogg senang dengan dirinya sendiri karena ini baru hari ketiga dan dia sudah mengelilingi Eropa.
Aku harus menulis pidatoku saat mereka memilihku sebagai presiden klub Reform.
Tapi Tuan Fogg tidak menyadari bahwa di antara semua wajah aneh itu, di ujung jalan ada satu orang yang dia kenal.
Aku masih tidak punya surat perintah. Apa yang harus kulakukan? Dia lolos.
Signore, kau tidak akan dapat menangkapnya tanpa surat perintah.
Hah, aku akan mengikutimu sampai akhir dunia jika harus, Fogg.
Mengatakan bahwa Inspektur Fix menaiki kapal untuk mengikuti Tuan Fogg.